Sembilan keluarga korban kebakaran pabrik kembang api kembali mendatangi lokasi kebakaran pada Rabu pagi.
Untuk mencari anggota keluarga mereka yang belum ditemukan.
Keluarga dari korban kebakaran pabrik kembang api di Kosambi, Kabupaten Tangerang,
Menggelar doa bersama pada Rabu siang di area pabrik yang terbakar.
Hampir sepekan berlalu, beberapa keluarga juga masih berupaya mencari keberadaan anak.
Ayah, ibu atau sanak famili mereka di lokasi pabrik.
Salah satunya Nasia yang masih menjaga asa untuk menemukan adiknya meski sejumlah upaya tak membuahkan hasil.
Ijazah, iya orang kerja mah terus pakai surat kepolisian segala apa, dia mah nerima-nerima aja udah. Sementara Endang, warga Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang ini, tengah mencari dua orang saudaranya. Encing dua orang. Nama yang pertama.
Saroh, yang adiknya Sani. Udah ke rumah sakit mana aja, Pak. Udah ke dari Bun, dari ke Mitra, ke Umum, sampai ke Sitanala, nggak ketemu-temu juga.
Polri.
Udah dua kali, lagi malam ke sana lagi, mana belum ketahuan.
Kepolisian menyatakan, untuk sementara pencarian korban di tempat kejadian perkara sudah dihentikan.
Tidak terkait pencarian, kita kan masih ada beberapa kantong jenazah yang di rumah sakit.
Yang masih dalam proses identifikasi.
Olah TKP ini secara besar sudah selesai beberapa hari yang lalu.
Tetapi untuk olah TKP selanjutnya kemungkinan bisa dilakukan selanjutnya.
Termasuk juga garis polis lain itu masih kita tutup.
Hingga Rabu siang, dari 49 kantong jenazah korban kebakaran,
Disaster Victim Identification sudah mengidentifikasi 28 jenazah.
Sementara 17 lainnya belum diketahui.
Sedangkan 4 kantong jenazah lainnya berisi potongan tubuh yang juga belum diketahui identitasnya.
Dari 12 korban yang dirawat di RSUD Tangerang,
Orang meninggal dunia dan 9 korban masih menjalani perawatan.
Mahardika Utama, Tangerang.